Ditemui dalam aksi peduli lingkungan KLHK Sabtu pagi di Kepulauan Seribu.
Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Siti Nurbaya Bakar tidak bersedia menjawab.
Saat ditanya kapan ia akan meninjau kondisi lingkungan,
Termasuk hutan dan daerah aliran sungai di daerah yang terkena dampak banjir.
Kesadaran ini adalah masalah kita dan ini adalah milik kita yang harus kita jaga bersama.
Desakan untuk meninjau lingkungan sekitar daerah terkena dampak banjir.
Diungkapkan oleh anggota Komisi 4 DPR RI fraksi PKB Daniel Johan.
Daniel menyebut pemerintah harus mampu menelaah penyebab banjir.
Agar tak terulang di kemudian hari.
Kita mendesak kepada KLHK agar segera turun ke lapangan.
Memeriksa kondisi lingkungan alam di Kalimantan Barat.
Khususnya Sintang dan 6 kabupaten lain.

Oleh banjir agar KLHK.
Maka segera meninjau dan memulihkan kembali Das Kapuas dan Das Melawi.
Yang saat ini sudah sangat kritis.
Sehingga air dapat segera surut dan mencegah bencana banjir ke depan.
Termasuk memeriksa kondisi hutan di Kalimantan Barat.
Yang sudah banyak terjadi deforestasi.
Agar segera dilakukan penghijauan kembali.
Agar daya serap terhadap air hujan dapat segera pulih.
Sementara itu, manajer kampanye eksekutif nasional Walhi, Wahyu Perdana
Menilai pemerintah perlu melakukan langkah konkret.
Untuk mencegah bencana ekologi serupa.
Daripada hanya berdebat soal pembacaan data dengan berbagai pihak.
Setidaknya satu, lakukan review izin.
Semua yang kawasan konsesinya pernah terbakar, banjir.
Itu harusnya direview izinnya, bahkan dicabut.
Yang kedua, kita berhadapan dengan ekosistem yang rusak.
Belum tentu bisa dikembalikan.
Walhi berharap komitmen dan klaim pemerintah di berbagai ajang internasional.
Juga diikuti dengan regulasi dan tindakan nyata.
Agar menciptakan keamanan lingkungan bagi masyarakat dalam jangka panjang.